Setiap titik nol di berbagai daerah di Indonesia memiliki fungsi berbeda.
Titik nol di Sabang Aceh menandai titik terluar di sisi barat Indonesia.
Sementara titik nol Jakarta sebagai pusat perdagangan di Batavia.
Nah, bagaimana dengan titik nol ibu kota negara Nusantara?
Koresponden Roni Satria mengajak Anda menyambangi titik nol IKN dalam jelajah kemerdekaan.
Pemerintah menetapkan titik nol Ibu Kota Negara Nusantara berada di Kecamatan Samboja dan Kecamatan Sepaku, Kabupaten Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.
Proses penentuan titik nol IKN ini diawali dengan survei pengukuran jaring kontrol geodesi atau JKG.
Yang dilakukan Kementerian PUPR bersama Badan Informasi Geospasial pada 2021 silam.
Nilai koordinat geodetik dan gaya berat pilar JKG menjadi acuan semua tahapan pemetaan.
Bila di Jakarta, titik nol pemetaan itu ada di Menara Syah Bandar, Jakarta Utara.
Sementara di IKN ada
Lantas seperti apa fungsinya?
Ikuti penjelajahan saya.
Titik nol Nusantara menjadi referensi pembangunan infrastruktur di IKN sebagai pengendali ketinggian bangunan maupun elevasi.
Meski bersifat geospasial, ternyata banyak mengundang pengunjung dari masyarakat dan tentunya diharapkan memberikan dampak perekonomian bagi warga sekitar.
Meski relatif baru, Titik Nol Nusantara memiliki nilai sejarah.
Hal ini ditandai ketika 34 gubernur pada Maret 2022 lalu membawa air dan tanah dari masing-masing daerah dan menyatukannya menjadi tanah Nusantara.
Pepohonan endemik Kalimantan nan rindang mendominasi setiap sudut titik nol IKN.
Jalan setapak menuju titik nol dibuat seperti jembatan yang menggantung di tengah hutan hijau.
Di balik pencanangan titik nol IKN maupun pembangunan ibu kota negara yang baru, tersemat harapan masyarakat.
Harapannya terhadap IKN ini seperti apa nanti?
Ya, kalau bisa sih lebih bagus dari Jakarta, lebih asri, bebas banjir.
Ibu datang dari mana ini?
Jauh sekali Manado ke sini, ke titik nol Nusantara ini mau ngapain, Ibu?
Foto tadi udah ya.
Nah, harapannya buat IKN Nusantara ini seperti apa ke depan?
Ya, mudah-mudahan harapan torang samua, kang.
Supaya lebih bagus, lebih baik.
Rencananya Titik Nol IKN akan dijadikan ruang terbuka berbagai aktivitas seni dan budaya.
Penasaran akan seperti apa jadinya ya?
Roni Satria, Riki Maulana, Septiadi Pradana, Nusantara.
ya kita sampai jumpa lagi
Association with.